Dan selanjutnya sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Mutia Wiro Sastro di Kabupaten Lombok Utara, Nusa Tenggara Barat.
Selamat siang Mutia. Mutia, sejauh ini bagaimana proses evakuasi korban gempa di Lombok?
Apakah sejauh ini masih berlangsung dan menemukan beberapa korban yang sejauh ini masih dicari?
Baik, Alfian, mengenai proses evakuasi sampai saat ini masih berlangsung, tak jauh dari tempat saya melaporkan pun.
Di sini saya di posko pengungsian di Desa Tanjung, Kecamatan Tanjung, Kabupaten Lombok Utara.
2 km dari tempat saya melaporkan, kita tahu bahwa sebelumnya seperti laporan Anda sebelumnya.
Ada satu masjid di Desa Lading-Lading yang memang bangunannya rubuh begitu, bangunan beton yang rubuh.
Sehingga harus diangkat dengan eskavator. Kemungkinan ada 20 orang terperangkap dalamnya.
Namun nanti kita akan mengetahui lebih lanjut seperti apa kelanjutannya.
Namun sebelumnya Alfian, saya ingin memberitahu kepada Anda ini adalah suasana di posko pengungsian.
Posko pengungsian yang diisi dengan tenda-tenda dari Kementerian Sosial, dari Basarnas dan juga dari BMI dan sebagainya.
Seterusnya masih terus disiagakan dan tadi pun telah didapati pula kunjungan dari Menteri Sosial Idrus Marham.
Kemudian Menko Polhukam Wiranto yang mendatangi titik-titik posko pengungsian termasuk di posko pengungsian Desa Tanjung ini.
Mengatakan bahwa tanggap sosial darurat ini merupakan satu hal yang masih dikonsentrasikan hingga hari ini.
Menjelang 48 jam atau menjelang.
Hari pasca gempa yang berlangsung pada Minggu malam kemarin.
Untuk mengetahui perihal evakuasi, perihal proses evakuasi terutama di Kabupaten Lombok Utara ini.
Saya akan singgah sebentar di Posko Basarnas. Sekarang saya akan berbincang dengan Kepala Kantor SAR Mataram dengan Bapak Nyoman Sidakarya.
Selamat siang, Bapak.
Baik, Bapak bisa diceritakan proses evakuasi hingga saat ini seperti apa? Apakah menemui kendala berarti begitu? Silakan.
Oke, terima kasih terkait.
Evakuasi terkait dengan sore ini, siang hari ini berjalan dengan baik, yang kita sudah menemukan satu orang korban pada hari ini, kemarin dua korban yang kita temukan. Itu yang ada lagi satu, ada empat titik sebenarnya kita evakuasi, yaitu di puskesmas yang ada di sini.
Dengan yang ada di masjid di Lading ini, yang ada di masjid yang ada di Bangsal maupun yang ada di Supak itu.
Memang hari ini kita masih berjalan semua evakuasi terkait dengan korban yang masih dalam kena reruntuhan tersebut.
Kemudian bagaimana dengan kita tahu Pak, kontur Kabupaten Lombok Utara sendiri
Ini makin ke arah kaki gunung, makin ibarat kata susah dijangkau begitu Pak ya. Saya ikut menyusuri, ada reruntuhan tebing dan juga dekat dengan pantai Gili dan sebagainya.
Kira-kira misalnya untuk evakuasinya sendiri di titik-titik yang mungkin menantang seperti itu Pak, apakah ada strategi sendiri dari SAR?
Untuk strategi yang kita jalani, sudah kita sering melaksanakan evakuasi, baik itu di tebing, di hutan maupun yang ada di gunung.
Udah kita melaksanakan kegiatan itu atau evakuasi itu sudah sering kita alami seperti itu.
Dengan menggunakan alat, kalau di tebing ada rappelling, alat yang kita pergunakan adalah mountaineering.
Dan untuk di gunung juga hal-hal seperti itu, seperti yang dievakuasi Gunung Berapi kemarin di Gunung Rinjani.
Itu sudah berjalan dengan lancar. Yang penting ada komunikasi, koordinasi dengan tim SAR gabungan atau bersinergi dengan tim yang ada di lapangan demikian.
Baik, terakhir Pak, sesuai standar operasional sebenarnya sampai berapa lama Pak dari hari H berlangsungnya tragedi begitu dari Minggu malam kemarin?
Sebenarnya sampai berapa lama evakuasi akan terus dilaksanakan dan apakah akan berubah statusnya dari waspada menjadi siaga saja atau seperti apa?
Sesuai dengan SOP daripada Basarnas, sesuai dengan Undang-Undang 29 2014, operasi pencarian dilaksanakan selama 7 hari.
Dan kalau ada tanda-tanda ditemukan, kita anggap lagi 3 hari. Karena sekarang kondisi seperti ini, musibah gempa.
Kalau bisa kita perkirakan, mudah-mudahan secepatnya bisa kita laksanakan. Karena ini selama 2 hari kita laksanakan evakuasi korban.
Sudah banyak kita temukan dan titik-titik sudah mulai mengurangi dan lapor dari masyarakat itu tidak ada.
Yang kita fokuskan sekarang ini adalah di masjid yang ada di Lading maupun masjid yang ada di Bangsal demikian.
Di Kabupaten Bangsal itu ya Pak ya, di Lombok Utara, masih tetap di Lombok Utara. Lombok Utara.
Utara, kondisi dampak daripada gempa sangat parah ya.
Terima kasih banyak Pak Nyoman Sidakarya. Salam untuk rekan-rekan yang bertugas, semoga lancar proses evakuasinya hingga hari terakhir.
Baik, Alfian, itu tadi perbincangan saya, dan untuk informasi pula sampai saat ini data yang paling mutakhir dari BMKG.
Terdapat 230 gempa susulan sejak Minggu malam kemarin, sehingga saya pun yang sudah berjaga di sini selama kurang lebih 2 hari pun.
Juga tetap merasakan gempa-gempa susulan yang makin lama makin melemah. Kita harapkan agar makin melemah.
Dan akan proses evakuasi juga akan makin lancar dengan adanya bantuan dari tim SAR gabungan dan stakeholder terkait.
Kemudian nantinya tadi setelah diinformasikan pula.
Dari rapat gabungan dan rapat koordinasi dari Pemprov Nusa Tenggara Barat, kemudian dari Menko Polhukam dan Mensos.
Akan memberikan juga bantuan kepada pihak-pihak terkait dan juga para pengungsi yang korban dari gempa sendiri.
Yang anggota keluarganya dinyatakan meninggal, nantinya juga akan ada santunan.
Tentunya pemulihan ini juga dibarengi dengan rekonstruksi nantinya ketika gempa sudah mereda.
Dan dinyatakan sudah baik dan pengungsi dapat kembali pulang ke pemukimannya masing-masing.
Nantinya pun juga akan dibantu oleh pemerintah provinsi dan juga dari kementerian terkait.
Untuk membangun kembali permukimannya. Nanti akan ada bantuan tunai pula.
Untuk membangun kembali pemukiman warga yang terdampak oleh gempa magnitudo 7 yang berlangsung pada Minggu malam kemarin.
Kami akan terus melaporkan seperti apa perkembangan tentunya di Kabupaten Lombok Utara ini.
Semoga tidak mengalami halangan-halangan berarti, apalagi di medan yang cukup menantang dengan adanya banyak reruntuhan tebing.
Dan mendekati pula ke pesisir pantai. Begitu, Alfian.
Baik, terima kasih Mutia Wiro Sastro langsung.
Kabupaten Lombok Utara.